Setelah menjalani pemeriksaan secara maraton.
Penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Kalimantan Tengah Jumat pagi
Menetapkan Oknum Bupati Katingan sebagai tersangka terkait kasus skandal asusila.
Kasus asusila yang menjerat Bupati Katingan.
Ahmad Yatengli dan istri seorang polisi FY.
Diambil alih Polda Kalimantan Tengah dari Polres Katingan.
Ahmad Yatengli dan FY telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan dikenakan pasal 284 KUHP tentang perizinahan.
Ahmad Yatengli dan FY telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan dikenakan pasal 284 KUHP tentang perzinaan dengan ancaman penjara 9 bulan.
Penyidik telah mendapatkan cukup bukti dan pengakuan tersangka.
Mereka berdua mengaku kepada petugas telah 1 bulan menjalin hubungan.
Tersangka Pak Dio? Karena ada terbukti melakukan.
Tindak.
kenapa tersangka pak
Sanksinya apa, Pak? Ya. Sanksinya, Pak? Ancaman.
Lamanya 9 bulan.
Pasal berapa itu, Pak? 284.
Berarti tidak ditahan, Pak?
Tapi proses penanganan perkara ini terus berlanjut.
Sebelumnya, Bupati Katingan Ahmad Yatengli digerebek polisi saat sedang bersama FY.
Pada Kamis pukul 2 dini hari di dalam rumah kontrakan di Jalan Nangka,
Kota Kasongan, Kabupaten Katingan, Kalimantan Tengah.
Iya, Bupati Katingan Ahmad Yatengli digerebek polisi saat sedang bersama FY.
Pada Kamis pukul 2 dini hari di dalam rumah kontrakan di Jalan Nangka,
Kota Kasongan, Kabupaten Katingan, Kalimantan Tengah. Ahmad Yetengli didapati tengah berada di dalam kamar kos bersama istri seorang polisi, FY. Peristiwa ini diketahui langsung oleh suami FY yang langsung
Langsung memimpin penggerebekan. Kasus ini ditangani Polda Kalimantan Tengah.